Pihak BPBD Pidi juga membuat tenda darurat untuk penampungan warga bersama anak-anak mereka.
Ini beras ketannya sudah diproses, sedang dimasak.